BPBD Sumatera Barat membuka posko pengaduan orang hilang.
Menyikapi kemungkinan bertambahnya jumlah korban.
BPBD menyebut terjangan lahar dingin juga merusak ratusan rumah warga.
Baik rumah yang dijadikan tempat tinggal maupun rumah yang dijadikan tempat usaha.
Untuk kategori kerusakan, BPBD Provinsi akan berkoordinasi dengan Dinas Pekerjaan Umum.
Hujan dengan intensitas tinggi di kawasan Gunung Marapi.
Menyebabkan banjir lahar hujan menerjang Kabupaten Agam.
Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Banjir yang datang di malam hari itu tidak hanya meninggalkan kerusakan di permukiman warga,
Serta putusnya jalur utama yang menghubungkan Padang Bukit Tinggi.
Terjangan banjir juga menimbulkan korban jiwa.
Menurut warga yang selamat, terjangan lahar dingin terjadi secara tiba-tiba.
Airnya datang tiba-tiba gitu bang, dari arah rumah itu kan, dari belakang.
Kang merobohkan tembok, lalu langsung aja datang ke air ke rumah. Ada.
Upaya meringankan penderitaan warga yang terdampak terus dilakukan.
Di antaranya, pendirian dapur umum sebagai langkah awal untuk mengurangi dampak risiko pasca bencana.
Hingga kini tim SAR gabungan fokus untuk melakukan penyisiran guna pencarian korban hilang.
Pendataan dan pemetaan untuk menentukan titik-titik yang terindikasi adanya korban dilakukan.
Untuk mempercepat proses pencarian.